Pencinta bakso, ada yang sudah pernah mencoba bakso sapi dengan topping iga, tetelan, dan kikil?
Di Bandung ada tempat makan bakso yang terletak di Jalan Pungkur.
Bisa dilihat ya antrean di kedai bakso ini meskipun belum buka.
Ini antreannya sudah mengular sampai ke belakang, bahkan sudah mulai mengantre sejak pukul 10 pagi tadi.
Sementara kedai ini buka pukul 11 siang, saya juga mau ikutan ngantri deh.
Satu mangkuk berisi bakso urat, tulang iga dengan kuah kaldu yang gurih, dan taburan bawang goreng serta seledri.
Ada pula topping lain seperti tetelan, kikil kaki sapi dengan tambahan mie atau bihun.
Dalam sehari, tempat ini mengolah 2 kuintal tulang iga.
Tapi selama libur Lebaran kali ini jumlahnya mencapai 4 kuintal.
Porsi yang terbilang besar.
Dengan harga Rp37.000 per porsi.
Membuat bakso iga ini digemari.
Penggemarnya berasal dari dalam dan luar kota Bandung.
Saya sukanya iga bakso dan sudah saya coba, rasanya memang nikmat, mantap.
Supaya lebih kenyang, bakso dengan topping iga enak disantap dengan tambahan nasi.
Nah, kalau biasanya bakso identik disajikan bersama dengan mie ataupun bihun.
Di sini bakso disajikan bersama dengan nasi.
Nasi putih. Kita coba ya.
Tak lupa saya racik bakso dengan tambahan sambal yang terbuat dari cabai rawit.
Agar semakin segar, saya beri perasan jeruk limau.
Wah, iganya bener-bener empuk sih ini dagingnya.
Sudah selesai.
Saya menikmati bakso dan tulang iga, saya
Mau cari referensi bakso lainnya nih.
Ini dia cuanki.
Hidangan berkuah yang satu ini dikenal sebagai bakso khas Bandung.
Bakso cuanki terdiri dari bakso sapi, siomay, dan tahu putih dengan kuah kaldu bening.
Biasanya cuanki dijajakan dengan cara dipikul.
Namun, kini di Bandung sudah bertebaran kedai-kedai cuanki.
Salah satunya kedai di Jalan Kebon Kawung ini, dekat stasiun Kota Bandung.
Dalam sehari, 300 butir bakso habis terjual.
Namun pada masa libur Lebaran,
Bakso yang terjual dapat mencapai lebih dari 1.000 butir.
Berangkat tadi pagi, mau cari kuliner ya mampir ke sini langsung. Ya. Nah, saya memesan cuanki spesial dengan topping tetelan sapi.
Jadi ada rasa segar dan juga ada rasa pedas.
Karena memang si sambalnya ini bukan hanya diolah dengan menggunakan cabai.
Tapi juga menggunakan irisan daun.

Satu porsi bakso cuanki spesial dibanderol Rp29.000.
Nah, itu dia perjalanan saya mengeksplor aneka bakso di Kota Kembang.
Jadi Anda pilih yang mana nih?
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.